Tak lama lagi, Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa akan memasuki masa pensiun.
Calon penggantinya pun sudah dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Meski demikian, hingga Jumat sore, siapa pengganti Jenderal Andika masih tanda tanya.
Pasalnya, surat presiden yang telah disiapkan baru akan dikirim pada 28 November nanti.
Sesuai Undang-Undang TNI, ketiga kepala staf berpeluang menjadi Panglima TNI.
Meski ada tradisi rotasi antar matra, tetap saja pemilihan Panglima TNI merupakan hak prerogatif Presiden.
Siapa pun Panglima TNI terpilih nantinya, sejumlah pekerjaan rumah sudah menanti.
Apalagi Jenderal Andika Perkasa hanya menjabat 1 tahun.
Yang artinya masih banyak program kerjanya yang masih belum terselesaikan.
Dan repotnya lagi, tiga kepala staf sebagai calon Panglima TNI hanya memiliki masa bakti sekitar 1 tahun saja.
Panglima TNI berikutnya harus bisa menyusun skala prioritas.
Selain masalah kesejahteraan, prioritas utama Panglima TNI adalah
Mewujudkan cita-cita Presiden Joko Widodo sejak awal ia menjabat.
Yaitu mewujudkan poros maritim dunia di bidang pertahanan.
Hanya saja, dengan keterbatasan waktu jabatan yang hanya sekitar 1 tahun,
Panglima TNI yang baru nantinya tidak akan bisa berbuat banyak.
Namun paling tidak Panglima TNI bisa menyusun dasar-dasar atau roadmap penguatan poros maritim dunia.
Yang menjadi masalah itu adalah kita nggak punya roadmap.
So at least roadmap-nya jelas dulu.
Lalu sistemnya juga jelas gitu.
Karena ini akan kaitannya juga kepada kalau kita punya roadmap yang bagus dengan sistem thinking yang betul.
Maka ini akan berhubungan kedua hal yang sangat penting.
Apa belajar dari perang Rusia Ukraina?
Kekuatan industri pertahanan.
Nah, karenanya ketika kita bicara nanti roadmap-nya seperti apa, kita bisa mengukur.
Oh, kita mesti punya alat peralatan apa, alutsista apa.
Nah, dari situ baru kita breakdown lagi yang
Nah, jadi akan lebih jelas semuanya terstruktur gitu loh.
Di sisi lain, Panglima TNI yang baru juga memiliki pekerjaan rumah membangun sistem pertahanan yang terprogram dalam minimum essential force.
Selain itu, Panglima TNI juga harus meningkatkan kesiapan persenjataan TNI.
Dari sisi anggaran, pada 2020.
Kementerian Pertahanan dan TNI memang mendapat jatah terbesar.

Menurut saya PR utama Panglima dengan jangka waktu beliau hanya akan sekitar 1 atau 2 tahun.
Adalah melakukan peningkatan kesiapan alutsista TNI.
Karena sebagai Panglima beliau memiliki tanggung jawab untuk melakukan.
Penyiapan kekuatan dan penggunaan kekuatan TNI.
Saat ini kesiapan alutsista TNI masih jauh dari tingkat yang kita harapkan.
Karena dukungan untuk anggaran pemeliharaan dan perawatan itu masih sangat kurang.
Panglima TNI juga harus bisa menjaga stabilitas keamanan negara.
Karena di tahun 2023 yang diprediksi semakin memanas suhu politiknya.
Karena itu, tugas utama Panglima TNI tak lain tak bukan adalah
Tetap menjadikan TNI sebagai prajurit profesional, netral, dan dicintai rakyat.
Iwan Hermawan, Kuncoro, Jakarta.